Sementara pihak Indobuildco mengklaim masih punya hak pembaharuan hingga 30 tahun ke depan.
Gagasan yang genuine dan brilian.
Sebab bila ada satu proses pengolahan yang terlewat, ini akan mempengaruhi kualitas dari kerupuk kulit yang diproduksi.
Kami lanjutkan dialog pada sore hari ini.
Kita harus mengeluarkan produk kita sendiri.
Mengunci itu sebenarnya tanggung jawab aparat atau tanggung jawab panpel? Nah, itu. Panpel dong. Nah.
Dan juga harus ada keterlibatan dari pemangku kepentingan.
Maka harus mengganti sehari puasa yang ditinggalkan dengan berpuasa 2 bulan berturut-turut.
Sementara bapak ibunya Winardi dan Aning.
Vice President PT KCI Anne Purba mengungkapkan.
Kepercayaan waktu G20 terjadi.
Sempat berpindah lokasi ke Kebon Kalapa dan Tegalega.
Ini ketentuan prorate untuk pekerja yang masa kerjanya masih di bawah 1 tahun.
Salah satu sentra produksi susu sapi di Kota Batu berada di Dusun Berau,
Dan dalam meraih kemenangan kita.
Ya kan, bareng sama Bang Amedio Daud. Iya.
Ikan yang kecil memiliki nilai jual yang kecil pula.
Istirahat. Istirahat sama anak-anak sama keluarga. Iya.